Pengurus Wilayah Nahdlatul Ulama PWNU Nusa Tenggara Barat menggelar istighosah atau gelar doa bersama dengan sejumlah pengurus NU.
Baik di Jakarta maupun di Nusa Tenggara Barat pada Selasa malam.
Acara doa dilakukan secara daring guna menyebarkan optimisme kepada seluruh masyarakat dalam menyambut bulan suci Ramadan.
Terutama di tengah pandemi COVID-19.
Selain para ulama, Gubernur Provinsi Nusa Tenggara Barat Zulkieflimansyah juga menyampaikan apresiasinya.
Kepada seluruh elemen yang terlibat dalam langkah percepatan penanggulangan persebaran COVID-19 di wilayah Nusa Tenggara Barat.
Atas nama pemerintah daerah Nusa Tenggara Barat, kami mengucapkan banyak terima kasih.
Karena NU telah mempelopori satu hajatan besar dengan doa bersama pada malam hari ini.
Mudah-mudahan kalau doa kita didengar oleh Allah Subhanahu wa taala.

Mudah-mudahan dengan doa kita bersama, wabah ini bisa segera selesai.
Kita bisa memasuki bulan Ramadan dengan penuh ketenangan.
Sehingga di akhir Ramadan.